Inilah kebun yang kakek tanami.
Kebun ini penuh ditanami dengan bunga-bunga.
Ada bunga ros, bunga melati, anggrek, dan semuanya.
Selain bunga-bunga hutan ini sangat indah.
Hati. Bunga-bunga ini juga bisa dipakai untuk obat orang yang sakit.
Kakek pelihara, kakek tanam, dan kakek jaga bunga-bunga di hutan ini.
Supaya tetap segar dan lestari.
Itulah tugas kita untuk melestarikan hutan kita.
Dan tugas kita untuk memelihara khasanah kebudayaan kita.
Nah, inilah mawar biru itu.
Ambil saja kelopak bunganya untuk dijadikan.
makasih ya kek

gak usah kek

terima panggilan kek
terima kasih kek
Sebaiknya kamu istirahat dulu di rumah kakek.
Nggak usah, kek.
Nanti orangnya bisa meninggal kalau kelamaan.
terima panggilan kek
terima kasih kek
terima kasih kek
Pamit dulu ya, Kek.
Eh ya kek, ada nggak kek jalan lain selain jalan lubang itu?
Tidak ada jalan lain.
Tapi jangan khawatir, kakek akan mengantar kamu ke tengah hutan itu tanpa melalui lubang-lubang yang banyak ular itu.
Nah, inilah awan sakti yang akan mengantar kamu ke tujuan.
Makasih ya, Kek.
Rima, kamu berhasil mendapatkan mawar biru itu.
Udah, ini mawar birunya.
Terima kasih, Rima.
Ternyata ketua pintar bela diri juga ya.
Ya, kita harus bisa menjaga diri kita.
Di antaranya dengan menguasai ilmu bela diri.
Saya akan membantu menemukan kalung itu.
Terima kasih, Ketua.
Sekarang kita ke tempat markas perampok itu.
Pak, kita harus cepat menemukan Rima.
Kita bisa segera menemukan dia.
Siapa kalian?
Kalian nggak perlu tahu siapa saya.
Yang jelas, serahkan semua barang-barang kalian atau harta kalian semuanya.
Ternyata dia berani melawan kita.
Udah jangan banyak diajak ngomong.
Nih, lu rasain nih.
Lari, Bu, cepat, Bu.
B.
Itu kayaknya ibunya Rima.
Ditangkap oleh para perampok.
Mereka pasti akan dijual oleh para perampok itu.
Babah, kita tolong ibu bapaknya Rima yuk.
Gak bakalan menang melawan perampok itu.
Bukan gitu caranya.
Kita kasih tahu Rima.
Dia kan punya kalung sakti.
Dia pasti bisa mengalahkan para perampok itu, Mbak.
Tapi Rima sekarang.
Berada di kawasan perampok.
Kita sudah ditolong oleh Rima.
Saatnya kita untuk membalas budi.
Baiklah kalau begitu.
Sekarang kita cari Rima aja.
Ke mana ya para perampok itu?
Iya ya, kok sepi?
Jangan-jangan mereka sudah pindah.
Biasanya mereka selalu pindah-pindah markas.
Agar mereka tidak diketahui oleh orang.
Ya udah, kalau begitu.
Kita cari tempat lain aja.
Iya, mumpung mereka belum jauh.
Makasih ya, Ketua.
Sebagai manusia kan.
Hei, coba berdiri.
Eli, sepertinya aku belum pernah mendengar nama itu.
Apa kamu berasal dari negeri sebelah?
Selama 6 tahun ini.
Hamba tinggal bersama orang yang sudah saya anggap.
Seperti orang tua saya sendiri.
Mereka sangat baik, Yang Mulia.
Kalau kamu memang benar-benar anak saya.
Yang mulia.
Maaf yang mulia.
Dia punya tanda di punggungnya, Yang Mulia.
Anakku tidak punya tompel sebesar itu.
Jangan kamu coba membohongiku ya.
Pak, tolong kami dilepaskan dong.
Lepasin. Enak aja main lepasin. Eh, asal kalian dengar ya.
Kalian akan laku mahal jika kami jual, ya nggak?
Orang makan aja.
Lihat perempuan kelaparan diikat lagi.
Itu urusan kalian.
Jika kalian mau makan, cari sendiri.
Ya, gimana bisa cari makan sendiri?
Kami kan diikat.
Ini sakit sekali.
Hahaha.
Oke, kamu aku lepaskan.
Tapi ingat, jangan coba-coba untuk kabur ya.
Abi, cepat kejar perempuan itu.
Ada yang jauh, Bu.
Mereka sahabatku juga.
Cepet tolongin mereka.
Bobo, kalian kok bisa ada di sini sih? Sebenarnya kami tidak mau masuk hutan ini, tapi ibu dan bapak.
Kamu sekarang ditangkap oleh para perampok itu. Apa? Ibu dan bapak ditangkap oleh perampok? Dari mana?
Kalian bisa tahu? Iya, soalnya mereka sedang mencari kamu. Ayo, kita ke tempat perampok itu. Ayo.
Aku dengar itu kayak suara ibu. Iya, aku mau ke sana. Rima, tunggu. Hati-hati.
Bapak, Ibu. Rima.
Hei, kalian masih saja merampok.
Oh, ternyata ketua kita dulu yang mau menyelamatkan mereka.
Boleh, tapi ingat, kalahkan kita dulu.
sampai jumpa lagi